Menteri Koperasi dan UMKM Teten Masduki mendorong agar pemerintah Indonesia mengambil langkah berani.
Dalam membatasi produk impor di toko online termasuk TikTok Shop. Mengenai pengaturan perdagangan
Dalam hal ini, Teten berkaca dari India dan Amerika Serikat yang berani melarang operasional TikTok. Menurut saya ini kalau kita
Hal ini diungkapkan Teten saat rapat kerjasama dengan Komisi 6 DPR pada pekan lalu.
India pun berani menolak TikTok misalnya, kenapa kita enggak? Gitu.
Amerika juga melarang TikTok misalnya untuk enggak, jualannya boleh.
Tapi nggak boleh disatukan dengan media sosial.
Nah, di kita media sosial, dia juga jualan.
Teten juga mengatakan jika pemerintah perlu mengatur tentang cross border commerce.
Agar UMKM dalam negeri bisa bersaing di pasar digital Indonesia.
Ia melihat jika tidak segera diatur, TikTok berpeluang menciptakan monopoli pasar.
Orang belanja di online itu dinavigasi, dipengaruhi oleh perbincangan di media sosial.
Nah ini satu. Nah apalagi nanti payment systemnya sama sekarang sedang diusulkan.
Pembiayaan, semua logistiknya mereka, semua ini namanya monopoli.
Saya nggak tahu PKPU juga kurang bunyi ini.
Ya, saya udah akan ketemu dengan mereka.
Sejalan dengan Teten, Kementerian Perdagangan juga akan mengatur proses perdagangan.

Untuk mencegah UMKM tidak tumbang.
Menurut Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan, social commerce akan berdampak negatif.
Jika tidak diatur dengan jelas.
Keuangan, perdagangan, sosial media, waduh jadi satu, Pak.
Itu kalau nggak diatur, kolep Pak, betul.
Siapa tadi yang tanya saya tadi?
Itu tiga.
Bulan aja tuh beauty kita nanti ya. Ini collab.
Oleh karena itu kami tata.
Sosial media dia tidak bisa jadi otomatis jadi e-commerce.
Kalau mau jadi e-commerce harus izin lagi. Iya mau dagang, beda.
Zulkifli Hasan menyebut ada empat usulan yang diatur oleh pemerintah.
Termasuk media sosial tidak bisa otomatis menjadi e-commerce.
Untuk bisa menjadi e-commerce, media sosial harus memiliki izin terpisah.
Tim Liputan CNN Indonesia.